Isolasi mandiri di rumah merupakan salah satu upaya yang ditempuh untuk memulihkan diri dari COVID-19, termasuk ibu hamil.
Seperti yang dialami Nabila Maharani, sejak terkonfirmasi positif pada 11 Juni lalu,
Wanita yang sedang hamil 5 bulan ini mengaku alami peningkatan gejala yang signifikan dari hari ke hari.
Mulai dari lemas, demam, muntah-muntah, hingga anosmia.
Setelah melapor dan memeriksakan kondisinya pada dokter,
Tenaga kesehatan menyebut kondisi Nabila tergolong stabil.
Sehingga aman dan dianjurkan untuk menjalani isolasi mandiri di rumah.
Dengan catatan, dirinya wajib melakukan cek darah setiap 3 hari.
Evaluasi swab PCR setiap 7 hari, mengukur suhu, saturasi, dan memerhatikan gerak serta detak jantung janin.
Kemarin itu selama isoman sempat ada kesulitannya karena kan balik lagi karena aku lagi hamil.
Jadi resikonya itu kan besar. Jadi perlu ngelakuin tes darah.
Untuk ngecek apakah ada pengentalan darah atau enggak.
Karena itu salah satu resikonya dalam ibu hamil yang kena COVID.
Jadi kemarin waktu dicek darah pertama kali itu ternyata aku ada pengentalan darahnya.
Nah, itu agak sulit karena obat-obatan untuk ibu hamil kan juga.
Ya, maksudnya tidak sebebas itu.
Nah, jadi itu harus ada beberapa obat.
Nah, obatnya itu untuk pengentalan darahnya sendiri ini harus diinjeksi.
Jadi tiap hari tuh harus nyuntikin obatnya itu ke diri sendiri. Biasanya saya sih dibantuin sama suami untuk disuntikin gitu. Nah, Kesulitan saat menjalani isolasi mandiri ini.
Membuat sejumlah orang yang menjalaninya meninggal dunia. Koalisi Kanal Laporan Warga, yakni Lapor COVID-19 mencatat, hingga 27 Juli 2021 terdapat 2.705 orang dari
17 provinsi yang terlacak meninggal dunia saat isoman. Data
Kematian yang masih meningkat dinilai menjadi indikator kolapsnya layanan.
Fasilitas kesehatan, sehingga pertolongan terhadap pasien.
Datang terlambat. Di samping itu, rendahnya keinginan masyarakat untuk diperiksa.
Menjadi penyebab lain yang membuat pasien COVID-19 meninggal saat jalani isolasi mandiri.
Pada bulan pertengahan Juni hingga sekitar awal Juli gitu ya.
Banyak sekali masyarakat yang meminta pencarian rumah sakit kepada kami.
Itu hal yang tidak terduga sebenarnya, Mbak.
Karena memang kami berpikir bahwa masyarakat akan mencari rumah sakit yang sendirinya.
Gitu ya. Tapi ternyata mereka melaporkan ke kami dalam keadaan yang sudah kritis gitu.
Dan mereka melaporkannya pun juga sudah dengan sangat frustasi.
Kematian pada isolasi mandiri terjadi karena beberapa hal ya Mbak ya.
Pertama memang karena rumah sakit full, sehingga mereka harus balik ke rumah.
Dan mereka akhirnya isolasi mandiri dan kemudian mereka meninggal dalam rumah.
Ada juga, ini kebanyakan di daerah rural ya Mbak ya.
Di mana emang enggan masuk ke rumah sakit gitu ya, bahkan enggan dites gitu.
Seorang warga Sukatani, Tapos, Depok memaparkan,
Tetangganya meninggal dunia ketika menjalani isolasi.
mereka juga mencari tempat untuk melakukan persoaman akibat positif covid sembilan belas dan memiliki komorbit
Beruntung, tim Satgas setempat gerak cepat dalam melakukan tracing.
Proses evakuasi, hingga pemulasaran jenazah.
Dari pihak istrinya, karena kami bersebelahan.
menginformasikan ke saya itu jam 4.30 ya.
Menginformasikan ke saya.
Kondisi suaminya apa jatuh dari tempat tidur gitu kan.
Di lantai 2. Akhirnya
Saya cek ke dalam dengan menggunakan double masker dan juga handscoon.
Karena kami ala kadarnya yang ada, tapi setidaknya itu protect buat kami sudah ada.
Dan saya dengan istri cek ke atas, melihat kondisi yang bersangkutan.
Dan memang kondisinya saat kami ke atas sangat amat sangat lemah.
Kami merasa sulit. Akhirnya saya segera langsung hubungi.
Tim Satgas. Alhamdulillah karena.
Tim Satgasnya juga memang di sini bagus ya.
Dan kami bersama dengan tim Satgas ke atas.
Ya, beliau sudah wafat.
Dan kami juga baru tahu nah, setelah di hari hari H-nya pas meninggal itu.
Ternyata yang bersangkutan ada komorbid ya, ada.
Ada indikasi jantung juga, gitu, asma dan jantung. Kalau
Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia, Zubairi Djoerban menyebut,
Tidak semua pasien COVID-19.
Bisa menjalani isolasi mandiri.
Terlebih mereka yang memiliki rekam medis penyakit bawaan penyerta.
Bergejala sedang hingga berat.
Dan mereka yang memerlukan perhatian dan penanganan khusus.
Sehingga lebih baik dirawat di rumah sakit.
Prinsipnya ini penyakit yang serius, ditangani serius.
Dan sekarang ini bukti menunjukkan bahwa isolasi mandiri yang
itu telah terbukti menyebabkan kematian lebat dan kematian
itu telah terbukti menyebabkan kematian lebat dan kematian
Telah terbukti menyebabkan kematian lebih dari
1000. Jadi sudah cukup kuat banget buktinya bahwa ini harus hati-hati dalam pengobatan.
Pasien yang menjalani isoman amat perlu memastikan diri tidak memiliki komorbid.
Rajin mengecek suhu tubuh dan saturasi.
Mengonsumsi obat yang sesuai dengan anjuran dokter.
Serta mencatat dan melaporkan kondisi harian pada layanan kesehatan terdekat atau via telemedicine.
Di sisi lain, pemerintah juga perlu mendukung dan memenuhi kebutuhan alat pelindung diri di setiap satgas.
Utamanya di lingkup terkecil seperti RT RW untuk mempermudah dan mempercepat pemberian pertolongan.